Dan sudah bergabung melalui sambungan Zoom dengan pengamat terorisme Al-Qaidar,
Selamat sore, Mas Kaidar.
Ya, selamat sore.
Mas Kaidar, ini langsung saja siapa yang bertanggung jawab atas kejadian ini?
Apakah ini terkait dengan JAD atau justru ada jaringan lainnya?
Ini terkait dengan JAD karena memang jaringan Jamaah Ansaruddaullah adalah jaringan yang sangat aktif selama ini di wilayah Makassar.
Dan mereka sudah pernah ditangkap di awal Februari.
Dan sisanya ini yang kemudian yang belum tertangkap inilah yang kemudian melakukan serangan familial suicide terrorism ini.
Ada berapa sebenarnya jumlah mereka ini sampai membuat apa ya, bisa kita katakan mereka meneror warga yang ada di Makassar?
Ya, jumlah mereka sebenarnya tidak banyak.
Mungkin ada sekitar 29 orang.
Di bawah 30 orang.
Dan yang sudah tertangkap itu adalah 22 orang.
Dua tertembak tewas.
Kemudian ada 7 orang lagi yang belum tertangkap.
Dengan tertangkapnya ada sejumlah terduga teroris, lalu tadi ada yang melakukan bom bunuh diri.
Apakah ini artinya bahwa aparat ataupun Indonesia ini bisa dikatakan cukup semakin aman atau justru harus lebih waspada lagi?
Dengan tindakan mereka ini?
Sebenarnya ini masih relatif aman ya untuk Indonesia dibandingkan dengan misalnya di Suriah ataupun di Irak ataupun di Afganistan ataupun di daerah-daerah lainnya.
Tapi secara garis besar memang dengan berkembangnya secara meluas paham Wahabi Takfiri di seluruh Indonesia ini memang sangat mengkhawatirkan.
Dan selama ini memang kesigapan dari aparat keamanan kita sudah sangat bagus dan ini memperlihatkan bahwa ternyata aparat keamanan.
Terutama polisi itu sudah bisa mengantisipasi dan bisa melakukan preemptive strike beberapa kali di beberapa.
Tempat dan ini menunjukkan bahwa ada local genius yang sangat bagus, yang sangat luar biasa yang dimainkan oleh aparat keamanan. Kalau tadi Mas Kaidar bilang mengatakan bahwa
Jumlah mereka semakin sedikit begitu.
Apakah ini artinya bahwa tidak ada menutup kemungkinan bahwa justru mereka akan semakin berkembang lagi mengingat bahwa
Tadi Pak Wawan dari BIN mengatakan bahwa mereka melakukan ibaratnya seperti lari-lari siang.
Mereka akan mencari pelaku pelaku lainnya yang bisa diajak untuk bisa bekerja sama.
Ya, proses rekrutmen yang telah mereka lakukan sejak 2000.
Di Indonesia khususnya dan di Makassar itu memang sangat masif ya.
Bahkan ya boleh dikatakan jumlah proliferasi atau perkembangbiakan mereka cukup banyak.
Jadi ada beberapa yang memang kemudian lolos.
Andi Baso yang kemudian melakukan bom bunuh diri juga di Jolo, Filipina.
Dan di katedral.
Sudah dua kali di katedral tersebut dan saya melihat bahwa familial suicide terrorism ini akan berulang lagi di tempat yang sama seperti yang terjadi di Jolo, Filipina.
Tapi kalau Mas Kaidar sendiri melihat tipikal pelaku dugaan bom bunuh diri ini seperti apa?
Apakah ini amatir?
Kalau kita melihat sendiri kan.
Terjadinya di luar gereja dan juga ya setidaknya tidak membuat banyak korban jiwa.
Iya, memang amatir.
Dan umumnya mereka-mereka yang baru direkrut itu lebih tinggi semangatnya ketimbang profesionalitasnya.
Dan umumnya ciri khas dari kelompok teroris JAD ini, mereka tidak perlu melatih orang terlalu lama.
Dan biasanya mereka melatih secara cepat saja.
Dan berbeda dengan kelompok Jamaah Islamiyah yang memang mereka melatih anggota mereka secara long jury ya.
Ini pelatihannya itu termasuk dalam hal merakit bom begitu ya?
Biasanya yang merakit bom adalah orang lain.
Mereka yang meledakkannya itu adalah pasangan-pasangan muda.
Atau yang keluarga-keluarga yang baru beranak satu gitu.
Jadi atau dua.
Dan biasanya itu adalah suicide, apa namanya, familial suicide terrorism ini memang khas tipikal Indonesia.
Nggak pernah terjadi di luar negeri.
Di luar negeri, bahkan di Timur Tengah sekalipun nggak ada satu ulama pun yang berani mengeluarkan fatwa.
Untuk melakukan gerakan jihad amaliyah, serangan-serangan secara keluarga.
Biasanya yang namanya gerakan jihad ataupun gerakan serangan amaliyah itu dilakukan oleh laki-laki.
Laki-laki lah yang bertanggung jawab untuk berjuang dan kemudian laki-laki yang kalau masuk surga nanti dia yang akan memberikan syafaat kepada anak dan istrinya.
Kalau ini ada fatwa-fatwa aneh dari ulama-ulama organik kekerasan ya.
Jadi violent organic intellectual yang teorinya memang awalnya itu.
Turunan dari Gramsci, Antonio Gramsci dan Bruce Hoffman tentang violent ulama, violent intellectual.
Jadi ini yang terjadi di Indonesia dan belum banyak memang studi tentang itu, tentang bom Surabaya, bom Sibolga dan juga bom Jolo.
Karena kebanyakan para ahlinya memang mentok pada teorinya.